Kita ke ibu kota, demonstrasi buruh menolak rancangan Undang-Undang Cipta Kerja dan mendesak Presiden Joko Widodo mengeluarkan Perpu terus dilakukan.
Aliansi Buruh Tangerang Kamis siang.
Dalam aksi kali ini, buruh memblokade persimpangan Jalan Daan Mogot, Tangerang, Banten.
Aliansi Buruh Banten Bersatu yang terdiri atas berbagai serikat buruh berunjuk rasa dengan konvoi sepeda motor.
Aksi buruh membuat lalu lintas dari arah Tangerang menuju Jakarta lumpuh karena massa menutup seluruh ruas jalan Daan Mogot.
Di samping itu, buruh sedang menyiapkan berkas judicial review Undang-Undang Cipta Kerja yang akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya, buruh akan bergabung dengan aliansi lain dan berdemo di depan Istana Negara Jakarta Pusat.
Kita tetap judicial review ke MK, kita tetap berjalan.
Melalui Ketua Umum saya Indra Akbar dan kawan-kawan, juga aksi kita ini pun juga ingin mengetuk pintu hati Jokowi, presiden kita.
Karena dia dipilih oleh rakyat.
Dan dia juga harus menjadi pemerintah untuk rakyat, bukan untuk cokung-cokung ataupun investasi pemerintah pengusaha yang tidak benar.
Ini akan bergelombang terus, tiap hari akan bergulir dengan aksi ini.